Kamu udahan aja latihannya, ya.
Badan kamu itu butuh istirahat loh.
Lagian kan hari ini hari terakhir untuk latihan.
Jadinya sebisa mungkin pasti aku maksimalin.
Yaudah, gimana kalau aku temenin kamu latihan di sini?
Kita latihan bareng.
Jadi pemenang yang paling keren, yang paling kece, ya enggak man.
Kamu tuh ya, itu mana sungguh benar.
Kalau kita menang, Hais pasti sirik, ya enggak?
Kalau kita menang, dia sirik.
Tos dulu dong.
Itu sob lu kenapa sih? Kok ketawa-ketawa kayak gitu nggak jelas?
Betul tenan katamu.
Kata si aneh tenan.
Kelihatannya ono sing nggak beres deh, Kak.
Man, man, mending kita pergi aja yuk.
Tapi jangan sampai Hais tahu.
Biar nanti kita gak ada saingannya.
Itu kabur makin gak jelas tuh.
Aneh tenan ya, Bang.
Hais, kalian besok ikutan nggak?
Belum tahu ya?
Kan besok pagi pada pergi ke tempat lomba MTQ Sarah.
Kak Sarah kan lima besar.
Kalau sampai menang.
Wah, nama pesantren kita bakalan jadi keren.
Ren.
Semoga aku bisa ngikutin jejaknya Kak Sarah.
Kalau gitu kita harus semangat.
Buat Mbak Sarah, ya toh?
Yuk. Yuk.
Jalan-jalan ke Cimelati.
Kebetulan ketemu Positi.
Udah kelar pantunnya masih cakep aja.
Aduh, aduh, aduh, Pak Ustadz. Aduh, aduh, aduh.
Betulin dulu Pak Ustadz, ini saya lagi begini nih, aduh.
Besok itu pagi-pagi positif siap-siap.
Harus ikut pergi untuk support Sarah.
Sebab dia masuk lima besar perlombaan MTQ.
Siap, Pak Ustadz.
Pokoknya Sitai siap jadi seksi.
Maksudnya gimana, Pak?
Pikiran saya jadi ke mana mana nih.
Kalau konsumsi di tangan si Tai.
Insya Allah, Pak Ustadz.
Maksudnya apa tuh dicolongin?
Terima kasih Positi. Ya, Ustadz.
Sekarang saya mau ketemu sama Haji tiga kali Badrun dulu ya.
Soalnya saya mau ngasih daftar daftar rental mobil di sekitar sini.
Pokoknya gini positi.
Belinya di Flores.
Pokoknya kalau mau positif.
Saya yakin semuanya beres.
Mari Positi, assalamualaikum.
Waalaikumsalam Pak Ustadz.
Terus yang besok bagian piketnya.
Tolong bantuin mpok ke dapur.
Sarapan biar banyak.
Buat serpoter ya.
Aduh, susah banget sih.
Ya udah, berarti kita harus kerja banyak ya.
Buat pendukungnya Sarah, Neng.
Sekalian kita bikin makanan kecil lah.
Buat ngemil-ngemil kan enak ya.
Kita semua pasti bantu Mpok.
Dukung Sarah biar menang.
Siapa yang nyuruh bikin sarapan banyakin?
Ngapain mau bikin kue segala?
Di sono banyak makanannya.
Namanya juga acara gede.
Mana sih lu?
Assalamualaikum Al Mukarram.
Pemegang kunci surga.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tapi tetap kagak ada yang.
Ya, jangan begitu dong, Al Mukarrom.
Pemegang kunci surga.
Kalau kita bikin cemilan kan maksudnya.
Pak Haji, takutnya anak-anak di sono pada lapar.
Yang ada nanti di jalan pada makan semua.
Bukan yang kasih support malah.
Pemborosan ini pemborosan.
Saya mau kasih informasi.
Soal harga penyewaan mobil untuk acara besok.
Kenapa jadi lu yang kasih laporan?
Mana tuh bocah?
Afwan Al Mukarrom.
Ya, baru kalah begitu aja udah ngambek tuh bocah.
Mana bisa jadi pemimpin nantinya.
Baik lagi nih urusan apa mobil-mobil, saya mobil apaan tuh?
Para peserta itu.
Ada sekitar 20 orang.
Belum termasuk pengajar.
Jadi setelah saya hitung-hitung, kita memerlukan.
Lu sewa deh tuh ya, dua mobil ya.
Menurut Tati kayaknya nggak perlu deh.
Mending Tati aja yang ke sana buat ngasih semangat Sarah.
Eh, Tati, nggak usah jadi orang susah.
Ya, gua kasih tahu pakai ngirit segala mau datang sendirian baik lo.
Yang ngeluarin duit, biarin gue yang sewa.
Ya, pakai dana gua semuanya. Lu tenang aja.
Ya, biar semua orang tahu.
Ya, keponakan Al Mukarram Haji Haji Haji Badrun pemegang kunci surga.
Masuk lima besar.
Iya, tapi kan kurang bermanfaat, Bang.
Ini sangat bermanfaat buat pesantren Kunanta.
Biar seluruh dunia tahu pesantren Kunanta. Betul. Ya.
Jangan kalah dengan pesantren yang lain.
Lu apaan sih?
Soalnya apa yang diomongin sama Al Mukarram sama Umi.
dua duanya berbeda ya
Ya udah tuh nyewa berapa ya harganya?
Nah, jadi setelah saya hitung-hitung dengan pemilik rental.
Harga sewa dua mobil untuk satu hari itu jadi.
Jadi totalnya adalah.
3 juta rupiah.
Ini benar-benar kelewatan.
Lo mau manfaatin gue kan?
Saya nggak punya maksud untuk nilep begitu, Al Mukarram.
Ah, udah gue gak percaya.
lu percaya sama orang begini
Makanya pesantren berantakan semua.
Jangan sekali-sekali lu percaya sama mumus begini.
Ganti orang aja, siapa kayak lu gak usah ikut.
Masih tahun depan.
Yaudah deh, saya permisi.
Kamu udahan aja latihannya.
Badan kamu itu butuh istirahat loh.
Lagian kan hari ini hari terakhir untuk latihan.
Jadinya sebisa mungkin pasti aku maksimalin.
Yaudah, gimana kalau aku temenin kamu latihan di sini?
Kita latihan bareng.
Wah, kebangetan mahal ente.
Hah? Ente pasti sengaja mau naikin harga ya? Hah?
mau ngeliat duit aneh kamu
Apa lu kata? Mobil segitu.
Lu ngeledekin gua?
Muka lu ngapain tuh?
Begini Al Mukarram Haji tiga kali Badrun.
Ini yang gua kagak demen.
Kenapa harus disikat-sikat sekali?
Jadi begini Al Mukarrom Haji Haji Haji Badrun pemegang.
Lu tadi ngeliatin gua kenapa?
Siapa tahu keluar pas ujian besok.
Ujian apaan sih lo?
Itu IPA, ilmu pengetahuan agama.
Aduh, udah lama.
Awas lu sampai ketawa ngeledek gua nih.
Gue bikin dua lo.
Atau nyusahin.